Lanjutkan tugasmu. Sandika nih, Mas. Sepertinya ada yang ayahanda sembunyikan. Lebih baik kita pikirkan nanti saja.
Jangan sampai kita terlalu banyak berprasangka buruk.
Karena itu semua berasal dari syaitan.
Kau benar, Raden.
Tidak seharusnya aku berpikir yang tidak-tidak.
Cuman segini jatah makanannya.
Kami ini bertiga.
Masih ada yang belum matang masakannya.
Kami ini mempertaruhkan nyawa.
Kalian tinggal masak aja tidak beres.
Bersabar sedikit, Paman.
Kami bukan bermaksud tidak bersyukur, Raden.
Memang sudah hak kalian.
Udah ajan tuh.
Aku hanya ingin sedikit mengingatkan kepada semuanya.
Pentingnya sholat berjamaah.
Selain pahalanya yang sangat besar.
Dibandingkan sholat sendiri-sendiri.
Persatuan dan kesatuan.
Kita sholat ditunda-tunda.
Menunaikan sholat dengan tepat waktu.
Karena ditunda-tunda itu berasal dari syaitan.
Tamat.

Hari ini aku dan pasukan pembuka jalan.
Apa kita akan pergi, Raden?
Kita tidak akan pergi.
Tanpa ada izin dari Ayahanda.
Mohon ampun, Raden.
Kami belum menemukan Prabu Marta Singa.
Biar aku yang mencari sendiri.
Biarkan kami ikut bersamamu.
Kita bantuin cari aja, Raden.
Aku tidak akan membiarkan kalian.
Kalian belum sembuh betul.
Kalian tetaplah di sini.
Siapa yang mukul barusan?
Tidak penting siapa aku.
Tapi aku tidak akan membiarkan siapa pun.
Kau berani mencampuri urusanku.
Kau sudah siap.
Benarkah itu Ayahanda Prabu Raka?
Aku sangat merindukan ayahanda.
Kenapa Siliwangi bisa mendadak muncul di sini?
Tapi ini kebetulan sekali.
Ini kesempatan aku untuk membunuh Siliwangi.

Aku
Kenapa kau diam saja, Siliwangi? Jadi kau sudah mengenaliku?
Tentu saja aku mengenalimu.
Siapa lagi yang mempunyai ajian Brajamusti?
Kau tidak akan selamat.
Aku tidak akan membiarkan hutan ini terbakar.
Gara-gara pertarungan kami.
Suara apa itu? Jangan-jangan. Ayahanda. Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim. Ayahanda.